Di gubuk 2 x 3 meter inilah Idara tinggal.
Wanita parubaya ini hidup sebatang kara.
Setelah sang kakak yang menjadi tumpuan hidupnya meninggal dunia 10 tahun silam.
Wanita berusia 49 tahun yang mengidap stroke ini sempat tak memiliki tempat tinggal.
Beruntung, ia mendapat bantuan dari tetangganya.
Seorang tukang ojek yang juga hidup serba kekurangan.
Ia merelakan gubuk bekas kandang ayamnya ini sebagai tempat tinggal Idara.
Stroke yang dideritanya selama 10 tahun membuat kaki Idara lumpuh dan tak bisa digerakkan.
Namun karena ketiadaan biaya, sakitnya ini tak pernah ditangani medis.
Kondisi miris yang dialami Idara pun belum pernah tersentuh bantuan pemerintah.
Di tempat tinggalnya ini pun, Idara tak memiliki perkakas.
Bahkan ia tidur tanpa beralaskan kasur.
Yang layak. Tinggal sendiri.
Sini kasiang, begitu.
Kasih makan, apa-apa saya makan dia aku kasihkan karena hasil ojek saya begitu.
Tapi sejauh ini tidak ada bantuan dari pemerintah.
Tidak ada, tidak sama sekali.
Kayak BLT atau bansos?
Pernah, tidak pernah dibantu saya.
Sudah dilapor ke Pak Lurah?
Sudah dilapor sama Pak Lurah, sama Pak Lingkungan.

Kepala Dinas Sosial Kabupaten Pinrang M. Rusli.
Yang sempat datang melihat kondisi Idara.
Berjanji untuk mendaftarkan Idara.
Agar mendapatkan bantuan bagi warga kurang mampu.
agar mendapatkan bantuan bagi warga kurang mampu
Kita tidak bisa pastikan bantuan.
apakah melalui bpnt atau pkh
Apakah melalui BP.
Atau PKH.
Ataukah bantuan sejenis lainnya dari pemerintah.
Tapi langkah awal yang kita lakukan ini adalah melakukan pendataan.
Membuat suatu perencanaan atau program.
dan membuat suatu perencanaan atau program
Kemudian laporan ke balai.
Pada masa tuanya, Idara memiliki secuil harapan.
Agar ia bisa mendapatkan bantuan.
Atau setidaknya dirawat di panti jompo.